Terhadap Brigadir J. Dugaan ini muncul setelah keluarga menemukan kejanggalan luka-luka di tubuh Brigadir J. Yang terbaru adalah ditemukan luka bekas jeratan di bagian leher dan disampaikan langsung oleh kuasa hukum.
Dan informasi terbaru yang kami terima adalah autopsi ulang yang diminta oleh keluarga disetujui oleh polisi.
Kita bahas kembali kasus ini bersama kriminolog dari Diponegoro Center for Criminal Law atau Dekrim IKFH Universitas Diponegoro.
Ada Bapak Leopold Sudaryono. Pak Leopold Sudaryono. Pak Leo, selamat malam. Terima kasih atas waktu Anda.
Selamat malam Mbak Putri.
Pak Leopold, Anda menyaksikan kami baru saja mendapatkan informasi dari tim kami di lapangan.
Bahwa polisi melalui Ketua Kompolnas Benny Mamoto mengatakan bahwa autopsi ulang disetujui oleh polisi.
Apa artinya langkah ini bagi pengungkapan kasus, Pak Leo sebenarnya?
Saya kira ini langkah konsekuensi yang sangat logis dan kita harus apresiasi.
Kesedihan Kapolri ya. Yang pertama dengan membentuk tim khusus, kemudian menonaktifkan Bapak Sambo, lalu yang ketiga dengan menyetujui otopsi ulang.
Kenapa? Karena dalam kejahatan yang mengakibatkan hilangnya nyawa, visum itu jadi alat bukti utama.
Jadi bukan pengakuan saksi, bukan pengakuan dari terduga pelaku, tapi visum.
Karena tubuh jenazah itu adalah primary locus delicti.
Jadi inilah yang kemudian menjadi sumber alat bukti utama dalam pengungkapan kasus.
Ini yang pertama. Lalu yang kedua, kenapa otopsi ulang juga jadi penting?
Karena otopsi yang pertama itu dilakukan dalam kondisi yang tertutup dan kemudian bertentangan dengan prinsip akuntabilitas acara pidana.
Semestinya bagaimana Pak Leo?
gimana mbak putri
Semestinya bagaimana untuk proses autopsi yang dalam kasus
Kasus pidana biasanya?
Nah, menurut KUHAP memang penyidik dan hakim pidana itu yang punya kewenangan meminta otopsi.
Tidak ada kewajiban Mbak Putri untuk meminta izin dari keluarga.
Tetapi dalam prakteknya di Indonesia karena undang-undang kesehatan dan juga praktek hukum Islam di mana melakukan otopsi itu melanggar martabat jenazah.
Itu biasanya keluarga diinformasikan.
Nah, tapi dalam kasus J, ini kemudian sementara identitas dan lokasi keluarga diketahui.
Tapi otopsi dilakukan begitu saja, baru kemudian setelah selesai disampaikan atau diinformasikan bahwa sudah dilakukan otopsi.
Nah, ini memang kemudian menimbulkan pertanyaan seberapa jauh dan seberapa terbuka dan bisa dipercaya hasil dari otopsi itu.
Keluarga meminta autopsi ulang dilakukan dan kemudian melibatkan tiga matra.
Sedangkan kalau dari autopsi dari polisi diminta juga membentuk tim autopsi independen yang kemudian diambil dari organisasi kedokteran forensik.
Lazimnya seperti apa sebenarnya Pak Leo untuk proses autopsi ulang ini?
Sebenarnya otopsi itu dilakukan memang oleh dokter forensik yang sudah tersumpah.
Kasus-kasus pidana itu biasanya dilakukan oleh rumah sakit pemerintah atau pemerintah daerah.
Jadi tidak oleh swasta.
Dan seharusnya kita bisa mempercayai proses otopsi yang dilakukan oleh tim dokter tersebut.
Nah, pengertian independensi adalah memastikan bahwa proses otopsi kemudian hasilnya itu sesuai dengan catatan.
Sesuai dengan visum visual yang didapatkan oleh tim forensik.
Dan tidak ada intervensi sampai kemudian keluar alat bukti visumnya, Mbak, pernya itu.
Autopsi ini membuka babak baru kasus ini, begitu juga dengan sebenarnya laporan dugaan pembunuhan dan penganiayaan yang kemarin dilaporkan oleh keluarga.
Jadi kalau misalnya melihat runutannya atau timelinenya sekarang, Pak Leo, Anda melihat kasus
Sebenarnya bagaimana, sesederhana apa atau sesulit apa?
Sebenarnya harus kalau kejadian yang melibatkan dua warga negara biasa, saya kira kasus ini cukup.
Apa pun dugaan yang melatar belakangi, ada tindakan kekerasan, ada korban yang meninggal, ini kasus pembunuhan yang normal.
Tapi kemudian karena melibatkan pejabat tinggi, kepolisian, penegakan hukum.
Kondisi menjadi lebih kompleks.
Karena proses pengungkapan fakta fakta tidak bisa dilakukan secara tanpa intervensi.
Dan kalau Mbak Putri lihat, ini semakin besar tekanan publik, semakin banyak informasi yang keluar.
Jadi memang di awal sepertinya ada tutupan yang menyebabkan kasus ini mengundang publik.
Begitu banyak, begitu tekanan publik meningkat, begitu juga informasi sedikit demi sedikit mulai terkuak.
Ini persoalan yang membuat kompleks karena kemudian kasus pembunuhan yang sebenarnya biasa ini itu kemudian melibatkan penegak hukum.
Bagaimana dengan tadi ada teman kami di lapangan, koresponden kami mengatakan ada permintaan dari pihak keluarga atau dari kuasa hukum yang melibatkan untuk autopsi ulangnya.
Kita kembali soal itu.
Untuk autopsi ulang itu melibatkan dari kedokteran TNI Angkatan Udara, Angkatan Laut, Angkatan Darat.
Saya pikir bisa dari mana saja.
Tapi ini lebih pada gestur keluarga korban yang menunjukkan sedikit ketidakpercayaan terhadap pihak kepolisian.
Walaupun seharusnya semua dokter forensik ya yang sumpah tidak di bawah.
Jadi kalau kemudian ada yang bisa terima dari matra, tidak masalah.
Tapi menurut saya ini lebih pada gestur aja, Mbak.
Gestur kepercayaan terhadap dokter.
Pak Leo, semakin banyak fakta-fakta yang terungkap.
Kalau Anda melihat kasus ini sejak awal, kejanggalan ada di titik mana saja, Pak Leo?
Saya kira mulai dari penundaan informasi kepada publik.
Bahwa terjadi pembunuhan itu kejanggalan besar.
Kita sama-sama tahu dalam tindak kejahatan, kejahatan yang harus segera dilaporkan adalah pembunuhan.
Dan di hampir setiap negara itu adalah indikator utama.
Jadi kalau kemudian ada jeda hampir 3 hari, itu sudah indikasikan ada persoalan.
Besar sehingga kasus.
Pembunuhan itu ditutupi.
Kemudian informasi informasi lain yang dianggap tidak cocok, misalnya dugaan kekerasan seksual.
Dalam kronologi, Mbak, kekerasan seksual itu sifatnya tidak oportunistik.
Jadi misalnya saya melihat ada uang di jalan terus saya curi nggak?
Jadi biasanya ada penyimpangan-penyimpangan tertentu.
Dan ini harusnya terdeteksi pada saat proses seleksi.
Apalagi menjadi seorang.
Jadi menurut saya.
Menurut Anda dugaan itu, menurut Anda dugaan itu harus dikesampingkan?
Jadi persoalan utama dengan kekerasan, dengan pelecehan seksual adalah itu terjadi antara pelaku yang punya relasi kuasa yang lebih dominan terhadap korban yang lebih rentan.
Misalnya otoritas pendidikan atau yang lain.
Nah, ini unsur ini tiga. Oke.
Oke, jadi menurut Anda hal itu perlu dikesampingkan?
Saya kira harus diselidiki ulang, Mbak.
Karena kuasa hukum keluarga sudah meminta dugaan atau laporan soal pelecehan seksual yang sebelumnya sempat dilaporkan oleh istri Kadif Propam.
Itu diminta untuk dilakukan sp tiga.
Apakah itu mungkin dilakukan SP3 atas kasus itu karena mengatakan pelaku kemudian terduga pelaku sudah meninggal dunia?
Iya Mbak, pada kasus-kasus di mana terduga atau tersangka kemudian meninggal dunia, memang kasus harus dihentikan.
Di SP3 kan.
Tapi ini kan asumsinya sudah ada cukup bukti yang kemudian menyatakan memang benar ada pelecehan.
Ya, Pak Leo, kalau misalnya bukan itu.
Jadi kalau misalnya Anda melihat dari lini masa yang selama ini terbangun.
Apakah Anda sudah bisa mereka atau melihat kasus ini awal mulanya di mana, kemudian melihat ujungnya sampai ke mana?
Kan spekulatif, Mbak. Kita harus menunggu lebih banyak informasi.
Yang pertama dari hasil otopsi ulang.
Otopsi ulang akan menjelaskan mengenai bagaimana saudara D itu meninggal.
Kemudian apa namanya?
Rekonstruksi dengan saksi langsung oleh tim khusus, tim independen itu.
Saya tidak berani berspekulasi di sini.
Ya, bagaimana dengan kelanjutan kasus ini?
Jadi setelah prosesnya bagaimana?
Setelah ada otopsi ulang, lalu kemudian apa yang kemudian harus ditindaklanjuti oleh kuasa hukum korban dan keluarga korban ini?
Ya, otopsi ulang kan kita harapkan memverifikasi.
Memverifikasi dugaan-dugaan atau kemudian menemukan fakta-fakta baru.
Atau kemudian menggugurkan dugaan-dugaan tindak pidana yang diajukan.
Nah, dari fakta fakta baru ini, itu kemudian pihak penyidik harus kemudian menindaklanjuti.
Dengan melakukan cross check terhadap saksi.
Dan saya kira di sini peran dari tim khusus.
Mungkin tim penyidik di Polres Jakarta Selatan atau di Polda Metro Jaya ini kan dalam situasi kuasa di bawah.
Dengan adanya tim khusus didampingi, diawasi oleh Pak Wakapolri, harapannya ada fakta-fakta yang lebih konsisten dengan temuan-temuan nanti hasil otopsi ulang itu, Mbak.
Sehingga pengembangan kasus bisa menjadi lebih objektif.
Tidak di bawah.
tekanan atau rasa ewuh pekewuh dengan pimpinan.
Apakah Anda juga sepakat dengan pernyataan banyak pihak yang mengatakan bahwa ini adalah ujian untuk kredibilitas Polri sesungguhnya?
Setuju sekali, Mbak.
Saya sendiri melihat Pak Ferdy Sambo di bawah beliau itu Kadif Propam itu menunjukkan prestasi yang meningkat.
Jadi kami catatan untuk.
Penyelesaian pengaduan kode etik itu meningkat bawah beliau.
Jadi cukup shock.
Karena beliau sebenarnya harapan besar bagi Polri dan juga bagi kami masyarakat di luar.
Dan kemudian bagi Polri juga ini jadi tantangan karena kemudian banyak pihak yang menghubung-hubungkan ini dengan kasus-kasus lain yang menurut saya tidak relevan.
Seperti kilometer 50 dan segala macam.
Jadi ini ujian besar.
Bagi Polri menjaga dan nama baik Polri.
Termasuk seberapa transparan gitu ya?
Polri akan memberikan gambaran, memberikan penjelasan kepada masyarakat soal kasus ini gitu ya.
Pak Leo, terima kasih banyak atas waktu Anda malam hari ini.
Kita akan terus menunggu bagaimana perkembangan kasus ini.
Terutama ada babak baru, langkah terbaru yaitu autopsi ulang yang sudah disetujui oleh polisi.
Terima kasih banyak Bapak Leopold.